Inilah salah satu mobil dinas milik Gubernur Lampung Arinal Junaidi.
Mobil jenis Toyota Camry dengan plat nomor BE1 ini terparkir di halaman kantor Gubernur Lampung Rabu siang.
Sebelumnya, mobil dinas Gubernur Lampung yang lain yakni jenis Mercedes-Benz tipe GLS sempat viral di media sosial.
Mobil ini viral karena sempat mengalami keterlambatan membayar pajak.
Mobil dinas Gubernur Lampung ini telat membayar pajak 1 bulan lebih 1 hari.
Selain mobil dinas milik gubernur, keterlambatan membayar pajak juga terjadi pada mobil dinas Wakil Gubernur Lampung, Chusnunia.
Mobil wakil gubernur jenis Mercedes-Benz tipe GLE 400 terlambat 1 bulan lebih 4 hari.
Keterlambatan pembayaran pajak kedua mobil dinas ini diakui terjadi karena kelalaian Biro Umum Pemerintah Provinsi Lampung.
Akibat keterlambatan ini, mereka juga menyampaikan permintaan maaf.
Keterlambatan pembayaran ini diakui sudah diselesaikan pemerintah.
Provinsi Lampung. Kami sudah konfirmasi dengan Biro.
Biro Umum, beliau sudah menyadari dan melakukan permohonan maaf bahwa ini ada suatu kelalaiannya.
Beliau tidak menyalahkan bahwa ini adalah kesalahan staf.
Tapi memang bahwa pemimpin tidak boleh menyalahkan bawahan.
Jadi ini keteledoran, kelalaian dilakukan dan sudah minta maaf dan alhamdulillah hari ini sudah diselesaikan administrasi sesuai dengan ketentuannya.
Di apa semua? BE. Seperti itu. Jadi sudah dibayar itu, Pak?
Sudah, ya, alhamdulillah.
Justru kami mengucapkan terima kasih, pemerintah Provinsi Lampung mengucapkan terima kasih terhadap seluruh masyarakat.
Akibat diketahuinya keterlambatan pembayaran pajak kendaraan dinas gubernur dan wakil gubernur,
Pemerintah Provinsi Lampung akan melakukan pemeriksaan pembayaran pajak kendaraan dinas lainnya.